Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menangkap tangan Bupati Klaten Sri Hartini pada Jumat pagi.
Selain membawa beberapa dokumen, petugas juga menyegel sebuah mobil plat merah yang berada di rumah dinas bupati.
KPK juga menyegel ruang kantor bupati, ruang kantor sekda, dan ruangan kantor BKD.
Operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi terhadap Bupati Klaten Sri Hartini saat berada di rumah dinasnya di Klaten, Jawa Tengah.
Ada 4 mobil yang ada di halaman rumah dinas Bupati Klaten tersebut.
Satu di antaranya terlihat tersegel KPK, yakni mobil minibus dengan nomor polisi AD100C.
Selain menyegel mobil dinas, KPK juga menyegel sejumlah tempat lain.
Di antaranya ruang kerja Bupati, ruang sekretaris daerah atau Sekda, dan ruang kepala BKD, Badan Kepegawaian Daerah di Kompleks Setda Klaten.
Saya tadi berangkat sholat Jumat jam 12 kurang seperempat, kemudian sekitar jam 12.30 saya sampai sini.
Jam 12 kurang seperempat itu belum disegel, kemudian saya pulang jembatan sekitar jam 12.30 tadi sudah disegel. OTT.
KPK di rumah dinas Bupati itu berlangsung hingga pukul 9.45 waktu Indonesia Barat.
Petugas keamanan rumah dinas Bupati menuturkan jika petugas KPK juga membawa sejumlah berkas yang dimasukkan ke dalam kardus.
Sementara itu, rumah pribadi Sri Hartini di Tloyo Wonosari, Klaten terkunci rapat.
Pada laporan terakhir pada 2012, Sri Hartini melaporkan harta kekayaannya.
Harta tersebut mengalami kenaikan hampir 3 kali lipat pada tahun 2010.
Sebelumnya Sri Hartini hanya memiliki harta 12 miliar 324 juta rupiah.